Jadi Tania batalin niatnya buat bebasin Aida.
Iya, saya juga nggak tahu kenapa.
Tapi Pak Ridwan sendiri yang bilang.
Dan ini akan membuat kita semakin sulit buat bebasin Aida.
Sekarang semua keputusan ada di tangannya Tania.
Tapi mungkin kalau kita mau bicara baik-baik.
Siapa tahu Tania bisa merubah pikirannya.
Bagaimana, Pak Farid?
Ya, menurut saya nggak ada salahnya kita coba.
Kamu membayar utang-utang itu dengan gelang Oma Laras. Enggak.
Enggak, kami belum bayar.
Tante Aida nggak tahu sama sekali soal.
Jangan dibawa, jangan dibawa anak saya. Jangan dibawa. Jangan. Tolong, ayo jalan, cepat. Ayo.
Harus bebasin Aida. Kamu harus tolong dia, Panji.
Bersalah. Kamu harus tolong dia dengan cara apa pun.
Aku pasti akan bebasin Aida kok.
Yang penting sekarang.
Bapak jangan punya banyak pikiran.
Karena kalau papa sehat,
Aku akan lebih tenang.
Untuk bisa ngurus Aida, Pak.
Ya, Papa tenang ya.
Kita di sini aja.
Enggak, aku mau lihat Aida.
Kamu punya perasaan gak sih?
Kamu gak kasihan apa ngeliat Aida kayak gitu?
Emangnya Aida pernah ngejahatin apa sama kamu?
Oke, Aida emang gak pernah jahatin aku.
Tapi dia jahatin Oma, San.
Itu kan belum tentu, Tania.
Belum tentu Aida ngejahatin oma kamu.
Menurut aku semuanya udah jelas ya.
Pak Firman bayar hutang-hutangnya.
Itu pasti dari Aida kan?
Pasti Aida yang ngambil gelang itu dari Oma.
Terus dia kasih ke Pak Firman.
Semuanya udah jelas, San.
Aida nggak mungkin seperti itu.
Ini pasti ada penjelasannya.
Kamu sendiri udah tanya belum sama Pak Firman?
San, udah deh.
Aku capek berdebat masalah ini.
Lagian kamu tuh kenapa sih?
Kenapa sih kamu terus-terusan aja belain Aida?
Kamu pikirin dong perasaan aku, San.
Aku udah bebasin kamu dari penjara.
Kamu tuh sengaja ya pengen bikin aku sakit hati.
Tolong bebasin Aida.
Tolong bebasin Aida.
Dia nggak salah.
Kalau kamu mau bebasin Aida.
Aku akan turutin permintaan kamu apa pun itu.
Aku juga mau menikah sama kamu.
Asal syaratnya kamu bebasin Aida.

Yakin Allah.
Akan tunjukin kebenarannya.
Dan semua pasti akan terbukti.

Apa? Kamu mau bebasin Aida dari penjara?
Iya, Ra. Aku ngelakuin ini semua untuk Aksan.
Lagian Aksan janji, Ra, sama aku, dia mau nikahin aku kalau aku mau bebasin Aida.
Yang menurut aku ini cara terbaik untuk aku bisa ngedapetin Aksan seutuhnya.
Enggak, aku nggak boleh biarin Tania ngelakuin itu.
Aku gak mau Aida bebas dan menghalangi aku untuk dapetin Riza lagi.
Lagian, kalau Aida bebas, bisa-bisa aku yang terbukti bersalah nantinya.
Aku harus cegah niat dia.
Tania, menurut aku keputusan kamu itu salah, Tania.
Kamu harus pikirin akibatnya.
Kamu ingat nggak?
Pas Aida hasut Aksan untuk bawa dia kabur pas mau disidang.
Kalau Aida udah keluar dari penjara.
Dia akan menggoda Aksan lagi, Tan.
Dia akan ngerebut Aksan dari kamu.
Aida itu dulunya temen aku, dia sahabat aku.
Jadi aku kenal banget sama dia.
Dia tuh pura-pura baik.
Pura-pura gak mau sama Riza.
Gak mau tunangan, gak mau nikah sama Riza.
Tapi dia orangnya munafik, Tan.
Dia sebenarnya mau ngerebut Riza dari aku.
Dia mau ngancurin hubungan aku sama Riza.
Dan sekarang dia mau ngancurin hubungan kamu sama Aksan.
Aku cuma gak mau nasib kamu sama kayak aku.
Dulu kan dia udah nyakitin aku, nyakitin Oma, nyakitin Riza.
Sekarang dia mau nyakitin kamu sama Aksan.
Aida itu pantas di penjara, Tan.
perkataan indira ada benarnya juga
Aku
Perkataan Indira ada benarnya juga.
Aida.
Harus bertanggung jawab sama perbuatannya.
Ini juga cara satu-satunya untuk aku menghalangi niat dia untuk merebut Aksan dari aku.
Jadi Tania batalin niatnya buat bebasin Aida.
Ya, saya juga nggak tahu kenapa.
Tapi Pak Ridwan sendiri yang bilang.
Dan ini akan membuat kita semakin sulit buat bebasin Aida.
Sekarang semua keputusan.
Ada di tangannya Tania.
Tapi mungkin kalau kita mau bicara baik-baik.
Siapa tahu Tania bisa merubah pikirannya.
Bagaimana, Pak Farid?
Ya, menurut saya nggak ada salahnya kita coba.
Kita tawarkan saja jalan damai.
Sebab kalau kasus ini sudah masuk ke tahap persidangan,
Akan semakin sulit bagi kita untuk membebaskan Aida.
Karena kasus ini harus terus diproses.
Kalau begitu sekarang kita temui Tania.
Mudah-mudahan dia mau menerima jalan damai.
Kemudian dia membebaskan Aida.
Karena kasihan kalau terlalu lama Aida di penjara.
Jangan-jangan polisi ini udah tahu.
Kalau aku yang celakain.
Laras.
Dan sekarang mereka mau nangkep aku.
Aku nggak boleh ngebiarin polisi ini nangkep aku.
Aku harus kabur.
Berhenti! Minggir.